Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan bertemu Menteri Kelautan dan Perikanan periode 2014-2019 Susi Pujastuti.
Anies bertemu Susi dalam kunjungannya ke Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Dari video dokumentasi yang dikirimkan, Anies terlihat sedang menikmati langit senja Pangandaran sambil menikmati suguhan yang disajikan mantan Menteri KKP.
Periode pertama Presiden Jokowi, Susi Pujiastuti.
Pertemuan ini berlangsung Senin sore usai Anies menghadiri acara reuni sekolah di Yogyakarta.
Dalam pertemuan itu, Anies tidak membeberkan apa saja yang dibahas dalam pertemuannya.
Sekjen Nasdem Hermawi Taslim buka suara pertemuan Anies dengan Susi Pujiastuti di Pangandaran.
Hermawi Taslim menyebut tiga poin yang melatar belakangi pertemuan Anies dengan Susi.
Yang pertama, kedua tokoh tersebut satu perjuangan dalam Kabinet Jokowi Jilid 1.
Keduanya ikon perubahan serta memiliki idealisme yang sangat tinggi untuk memajukan bangsa dan negara.
Ditanya soal Kansusi sebagai cawapres Anies, Hermawi menyatakan keputusan ada di tangan Anies.
Baswedan.